Anda masih bersama kami dalam Breaking News Kompas TV.
Saudara, yang Anda saksikan ini adalah proses evakuasi terhadap
Salah satu mobil yang terlibat kecelakaan di jalur kontraflow.
Di kilometer 58, tepatnya di Tol Jakarta Cikampek wilayah Karawang, Jawa Barat.
Yang Anda saksikan adalah proses evakuasi terhadap satu mobil.
Yang terlibat kecelakaan yang juga ludes terbakar.
Saudara, ini dievakuasi menggunakan derek milik Jasa Marga.
Setelah petugas baik itu dari Basarnas, kepolisian, dan juga Inafis.
Memastikan bahwa sudah tidak ada lagi korban yang masih berada di dalam mobil tersebut.
Saudara, dari informasi yang kami dapatkan,
Ada sejumlah kantong jenazah yang memang sudah dievakuasi ke dalam mobil ambulans.
Setelah ini yang Anda saksikan adalah proses evakuasi terhadap satu mobil.
Yang terlibat kecelakaan yang juga ludes terbakar.
Saudara, di kilometer 58 Tol Jakarta Cikampek.
Sebelumnya pagi tadi telah terjadi kecelakaan.
Beruntun di jalur kontraflow di kilometer 58 Tol Jakarta Cikampek.
Yang melibatkan tiga kendaraan.
Dua kendaraan adalah mobil pribadi.
Dua mobil pribadi tersebut terbakar.
Dan satu kendaraan lainnya adalah bus.
Diduga kecelakaan terjadi akibat supir yang mengantuk.
Hingga mengakibatkan kendaraan yang dikendarai.
Salah satu mobil yang melaju dari arah Jakarta menuju Cikampek ini.
Oleng dan hilang kendali.
Hingga akhirnya menabrak bus yang berlawanan arah, saudara.
Kami harus menjauh dari lokasi karena proses evakuasi terhadap korban.
Yang masih berada di dalam mobil yang terlibat kecelakaan.

Sudah dievakuasi dengan mobil derek atau kendaraan derek milik PT Jasa Marga.
Polisi sendiri saat ini sudah berada di lokasi.
Dan sepertinya polisi akan melakukan atau police line, garis polisi.
Agar lokasi kejadian ini tidak didekati oleh baik itu media ataupun warga yang ingin melihat ke lokasi kejadian.
Ini adalah gambar terbaru yang kami dapatkan bahwa satu kendaraan mobil pribadi yang terlibat kecelakaan ini sudah berhasil dievakuasi dengan mobil derek.
Sementara satu kendaraan lainnya yang juga terbakar hebat dan juga.

Belum bisa berhasil dievakuasi karena proses evakuasi terhadap korban yang masih ada di kendaraan ini masih terus dilakukan oleh petugas, saudara.
Proses identifikasi terhadap nomor polisi kendaraan yang terlibat kecelakaan saat ini masih terus dilakukan.
Utamanya terhadap dua kendaraan pribadi yang terlibat kecelakaan.
Dan satu bus yang memang juga terlibat kecelakaan.